Nah, buat Anda yang sudah berencana mudik ke kampung halaman dengan menggunakan kendaraan pribadi, ada beberapa hal nih yang harus dipersiapkan dan juga diperhatikan supaya perjalanan Anda tetap aman, nyaman, dan juga lancar.
Ini orang jago, lu pernah jadi beban gak?